Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menerbitkan Surat Edaran Nomor 15 Tahun 2020.
Tentang pedoman penyelenggaraan belajar dari rumah dalam masa darurat penyebaran COVID-19.
Surat edaran ini meliputi teknis peran Dinas Pendidikan, sekolah, guru, orang tua,
Dan persiapan pembelajaran daring maupun luring.
Staf Ahli Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Bidang Regulasi Pendidikan dan Kebudayaan,
Katarina Girsang menjelaskan,
Belajar dari rumah bertujuan memenuhi kebutuhan hak siswa memperoleh pendidikan selama darurat COVID-19.
Sebagaimana kita ketahui, PPDB dengan Permendikbud 44 2019.
Yang ditindaklanjuti adanya kebijakan pendidikan dalam masa COVID ini.
Telah keluar surat edaran Menteri nomor 4 tahun 2020.
Dan juga tindak lanjutnya dengan surat edaran.
Pak Sekjen tahun 15 tahun 2020.
Dan saat ini juga kami sedang memfinalisasi.
Satu surat edaran yang terkait dengan
Bantuan teknis dalam pelaksanaan PPDB.
Khususnya terkait dengan sistem online.
Walau mengakui proses pembelajaran di sekolah lebih efektif,
Namun orang tua lebih memilih proses pembelajaran.
Tetap dilakukan dari rumah selama pandemi COVID-19.
Pasalnya, orang tua khawatir.
Bila pengawasan tak ketat.
Sekolah dapat menjadi klaster baru.
Penyebaran COVID-19 bagi anak-anak.
Saya sangat setuju dengan surat edaran baru.
Yang dikeluarkan Kemendikbud.
Untuk memperkuat surat edaran yang sebelumnya.
Di mana anak-anak memang sebaiknya masih.
Diberlakukan belajar jarak jauh.
Atau belajar dari rumah saja.
Nggak terlalu maksimal ya.
Tapi meskipun pendidikan penting.
Menurut saya kesehatan lebih penting lagi.
Sebaiknya jangan maksain.
Anak-anak untuk kembali ke bangku sekolah karena.
Khawatirkan anak-anak kan lebih rentan untuk terkena ataupun menjadi carrier si virus corona ini.
Setidaknya ada 23 halaman untuk mengakses pembelajaran daring seperti rumah belajar,
Hingga program belajar dari rumah yang disiarkan di televisi selama masa darurat COVID-19.
Tentu seluruh pihak berharap wabah COVID-19 dapat segera berakhir.
Agar aktivitas belajar mengajar dapat kembali normal.
Tika Beremau, Yoga Aris Pratama, Jakarta.